Sebelumnya pada Jumat 10 Juni lalu, Dirjen Peternakan dan Kesehatan Hewan PKH Kementerian Pertanian Nasrullah mengatakan bahwa impor vaksin PMK sebanyak 3 juta dosis akan mulai datang pada pekan ini.
Namun dalam rapat kerja Komisi 4 DPR RI pada Senin pagi terungkap bahwa baru sebanyak 800 ribu dosis vaksin yang diimpor.
Vaksin dibeli seharga 80 miliar rupiah menggunakan dana hasil refocusing anggaran Dirjen PKH di tahun 2020.
Anggaran tersebut juga akan dipakai untuk membeli obat-obatan dan operasional lainnya.
Sedangkan 2,2 juta dosis sisanya belum dapat diimpor karena belum mendapat persetujuan anggaran dari Dirjen Anggaran Kementerian Keuangan.
Selain itu, Nasrullah menyampaikan ada upaya bantuan vaksin melalui Food and Agriculture Organization atau FAO sebanyak 110 ribu dosis yang akan diambil dari Vietnam.
Ribu itu yang dari refocusing PKH. 80 miliar. 80.
Saya tanya supaya kita jelas.
Jadi yang 80 ribu dosis, Pak, itu diambil dari anggaran 80 miliar.
Itu termasuk dalamnya obat-obatan dan operasionalnya.
Untuk tambahan 2,2 juta dosis adalah dari.
Bukan 80 ribu dosis kali, 800 ribu.
Tenang aja, santai aja, nggak.
Nggak usah gugup.
Yang saya tahu, yang saya dapat info.
Jadi yang 800 ribu itu anggaran itu yang.
Yang lain refocusing apa sudah disetujui oleh Dirjen Anggaran?
Yang 100 belum, Pak.
Nah, berarti kan belum beli 3 juta toh.
Jangan Anda bilang nanti minggu kedua 3 juta.